Perkembangan digital tentu dapat membawa dampak positif dan berbagai kemudahan.
Namun, jika tidak dapat mengontrolnya, beberapa dampak negatif juga didapat.
Berdasarkan data Digital Around the World 2019, pengguna media sosial di Indonesia mencapai 150 juta pengguna.
Atau sebesar 56% dari total populasi.
Rata-rata lama pemakaian selama 3 jam 26 menit.
Beberapa hal yang kerap muncul ketergantungan atau cemas jika tidak menggunakan.
Media sosial, membandingkan hidup kita dengan orang lain.
Membawa permasalahan dunia maya ke dunia nyata hingga mempengaruhi mood.
Ini yang dialami Gina.
Waktu itu kan pernah ya mati lampu kan, terus kayak sinyal tuh ngadet gitu kan.
Itu tuh kayak bener-bener nggak tahu mau ngapain.
Karena kehidupan aku seperempatnya, setengahnya itu kan medsos banget gitu kan.
Maksudnya apa namanya, tergantung sama medsos.
Jadi waktu itu tuh bener-bener ini banget sih, apa.
Gak tahu mau ngapain.
Tak heran ada pengguna medsos yang akhirnya memutuskan untuk membatasi kehidupan medsos di platform tertentu.
Karena sadar akan pengaruhnya.
Karena pas gue lagi pakai Instagram DLL itu kayak toxic.
Ngerasanya kayak ngeliatin hidup orang, terus jadi ngebandingin hidup orang sama hidup kita.
Jadi ngerasa kayak insecure sih, jadinya milih buat stop.
Pengguna media sosial yang berlebih dapat menyebabkan gangguan mental.
Fitur like dan komentar di media sosial juga kerap menjadi hal yang dapat mempengaruhi perasaan pengguna.
Ada ciri kepribadian bahwa ada orang itu senang mendapat pujian.
Orang itu senang mendapat perhatian.
Orang itu selalu pengen dapat dukungan orang banyak.
Kalau seperti itu.
Terus kita kembangkan.
Di balik itu akan ada suatu kelemahan bahwa ketika tidak banyak pujian.
Ketika tidak banyak perhatian, saya akan down.
Dr. Danardi menambahkan manusia harus tetap memilih informasi yang sesuai dan bermanfaat.
Ini sama halnya memilih media sosial yang baik untuk pribadi seseorang.
Kondisi dan reaksi psikologis seseorang berbeda-beda pada isi media sosial.
Menyarankan penggunaan media sosial baiknya 30 menit hingga 1 jam per hari.
Sandra Insanasari, Himawan Amri, Jakarta.